Kanda, Kanda, tunggu.
Kanda, Dinda mohon.
Tolong pikirkan kembali rencana Kanda.
Untuk pergi ke Gua Cihanjuang.
Aku harus membuktikan dengan mata kepalaku sendiri.
Apakah benar kedua orang yang aku percaya sudah berkhianat kepadaku?
Silahkan dinikmati hidangannya, Raden.
Makanan ini enak sekali.
Sepertinya kalau aku mengundang para tokoh hitam ke sini.
Mereka pasti senang.
Tempat ini cocok sekali untuk dijadikan markas para tokoh ini.
Dan aku bisa menimba ilmu dari mereka.
Kalau aku sudah hebat.
Nanti aku tinggal habisi mereka semua.
Maharaja Gusti Prabu Amuk Marugul.
Sang penguasa kerajaan Japura.
Aku
Abdiku yang

Aku akan pergi ke Gunung Cihanjuang.
Untuk mengantarkan Rai Prabu Siliwangi menemui.
Sancang Lodaya bodoh.
Dan Rai Subang Larang.
Dan tugasmu adalah.
Temui Nyai Rompang.
Dan katakan kepada dia.
Semua kejadian yang telah terjadi di sini, Kicuraling.
Lalu kemudian Nyai Rompang akan menghabisi Siliwangi.
Saat bertarung melawan Senopati bodoh.
Baik, Gusti Prabu Amuk Marugul.
Saya akan melaksanakan.
Dewi Keberuntungan sekarang.
Berada di pihak.
Gusti Prabu Amukmarukul.
Sebentar lagi akan mati Ki Curaling.
Mati di tangan.
Dan di tangan.
Aku tidak peduli Ki Curaling.
Siliwangi mati di tangan siapa pun.
Aku tidak peduli.
Dari muka bumi ini, Ki Curaling.
Baik, Gusti Prabu.
Tolong pikirkan kembali rencana Kanda.
Untuk pergi ke Gua Cihanjua.
Aku harus membuktikan dengan mata kepalaku sendiri.
Apakah benar kedua orang yang aku percaya sudah berkhianat kepadaku?
Kanda itu terbawa emosi.
Kanda adalah penguasa di Pajajaran.
Kanda harus bijaksana.
Yang Raka Amuk Marugu lihat.
Tidak seperti yang Kanda pikirkan.
Dan Senopati Sancang Lodaya.
Memang tidak sengaja bertemu.
Aku harus memastikan.
Aku akan berusaha.
Untuk tetap berpikir jernih.
Dinda percaya kan?
Bahwa Yunda Subanglarang.
Dan Senopati Sancang Lodaya.
Tidak mungkin berkhianat pada Kanda.
Tapi kalau kenyataan berkata lain.
Dinda juga tidak rela, Kanda.
Jika orang terdekat Kanda berkhianat.
Harus diberi hukuman berat, Kanda.
Saya mah tidak yakin.
Kalau Gusti Ratu teh.
Dengan Senopati Sancalodaya.
Iya, Nyai juga sependapat, Aki.
Jangan-jangan ini teh cuma orang sirik.
Yang ingin Pajajaran hancur.
Rai Prabu Siliwangi sang.
Aku sudah siap.
Aku.
Raka.
Tolonglah jaga Kanda Prabu Siliwangi.
Aku menitipkan pada Raka.
Ada tamu tak diundang.
Ampun, Nyai, saya teh curaling.
Kanjeng Ratu Subang Larang teh ada main klub sama Senopati Sancang Lodaya.
Lanjutkan. Apa lagi?
Menurut Prabu Gusti Amuk Marugul teh, Nyai.
Dengan mudah dan gampang untuk membalas dendam dan membokong Prabu Siliwangi.
Berita bagus.
Sudah, Nyai, itu saja.
Sekarang kau boleh pergi.
Cepatlah, sebelum aku berubah pikiran.
Sebentar lagi Siliwangi akan mati di tanganku.
Siliwangi dan Sancang Lodaya punya ilmu kanuragan yang sangat tinggi.
Ini akan menjadi pertarungan yang sangat dahsyat.
Aku butuh bantuan.